Dari kabar aksi belusukan Wali Kota Surabaya.
Cegah banjir kembali genangi jalanan, Tri Rismaharini.
Minggu siang turun tangan melakukan normalisasi gorong-gorong.
Di perkampungan kawasan Rumah Sakit Angkatan Laut Wonokromo.
Normalisasi ini dilakukan karena banyaknya gorong-gorong yang beralih fungsi.
Selalu menjadi langganan banjir di saat musim penghujan.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Minggu siang langsung turun tangan.
Untuk melakukan normalisasi gorong-gorong.
Di Jalan Ubi, kawasan Rumah Sakit Angkatan Laut Wonokromo, Surabaya.
Normalisasi dilakukan karena gorong-gorong di perkampungan ini.
Sudah banyak yang beralih fungsi dari semestinya.
Di antaranya bangunan rumah yang berdiri di atas gorong-gorong.
Selain di perkampungan Jalan Ubi,
Normalisasi juga dilakukan di gorong-gorong jalan.
Bendul Merisi yang juga langganan banjir.
Normalisasi yang dilakukan oleh Wali Kota Surabaya ini sendiri.
Tidak hanya dilakukan pada kawasan yang langganan banjir,
Namun juga menyeluruh termasuk kawasan aliran penyebab banjir.
Ini adalah mulai dari kawasan yang ada di sekitar Sidosermo.
Lalu RSAL ya di belakangnya itu semuanya ya.
Karena memang selama ini setiap hujan sebentar saja sangat tinggi.
Diharapkan normalisasi gorong-gorong ini bisa mengatasi masalah banjir.
Di kawasan Sidosermo.
Bendul Merisi dan akses di depan Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.